Hari ini 5 bulan pernikahan gue sama Andin.
Aku nggak bisa berhenti kerja di tempatnya Pak Al.
Kalau kamu kerja terus di sana.
Kamu aja udah putus hubungan sama Nina.
Terus putus hubungan juga sama Mbak Kim.
Kamu ngejar preman.
Kamu jadi tahanan.
Ini tuh sudah.
Ini sudah keterlaluan, Ren.
Ini permintaan dari.
Bagaimana kuliah kamu?
alhamdulillah lancar pak
alhamdulillah lancar pak
alhamdulillah lancar pak
alhamdulillah lancar pak
Ren.
Ini punya utang budi.
Pak Hartawan Alfahri.
Hari.
Itu sangat banyak membantu.
Apa.
Waktu pertama Papa datang ke Jakarta.

Papa ini korban tabrak lari.
Pak Hartawan lah yang menolong Papa.
Mungkin kalau tidak ada dia.
Ya.
Papa sudah meninggal kehabisan darah.

Saat itu dia harus meeting penting.
Tapi dia malah menolong papa.

yang dia tidak kenal sama apa
Yang dia tidak kenal sama sekali.
Bahkan.
Dia harus kehilangan proyek besarnya itu.
Dan tidak sampai di situ.
Dia masih terus menolong Papa.
dia masih terus menolong papa
Kamu sebentar lagi lulus.

Kamu bekerja untuk keluarga.

kamu loyal sama mereka ya
Kamu loyal sama mereka ya.
Karena mereka itu orang baik.
Setelah aku lulus nanti.
Aku akan coba buat ngelamar kerja ke perusahaan mereka, Pak. Iya, Ren. Papa.

Mama juga nggak begitu kenal sama keluarga.
Itu. Tapi memang almarhum papa kamu.
Itu sangat-sangat menghormati beliau. Ya sudah, kalau
Izinkan kamu untuk terus bekerja di Pak.
Kamu itu harus menyayangi diri kamu juga, Ren.
Kamu itu harapan mama satu-satunya.
Mama gak mau ngeliat anak mama terluka.
Gak mau, Ren.
Pokoknya aku janji sama mama.
Aku pasti jaga diri.
Sudah kita makan ya.
Kamu makan yang banyak.
Biar kuat, biar sehat ya.
Hari ini 5 bulan pernikahan gue sama Andin.
Kamu mau ngapain?
Dia mau ngapain terserah saya lah.
Kamu mau ngapain aku?
Mau ngapain aku?
Mau bangunin kamu.
Udah waktunya sholat.
Kenapa sih lo gak bilang aja lo mau cium Andin?
Kenapa lu susah banget ngucapin isi hati lo yang sebenarnya ke Andin?
Kamu ingat hari ini tanggal berapa?
Hari apa emangnya?
Masa Andin lupa sih?
Biasanya kan dia nggak pernah lupa.